Kapal negara Sarwisnu diberangkatkan dari Pelabuhan Tanjung Priok, Jakarta Utara pada
Kamis dini hari. Sedikitnya 33 personel Basarnas yang terdiri atas 23 kru kapal dan 10 orang.
Basarnas Special Group dikerahkan dalam operasi pencarian KRI Nanggala 402. Remotely Operated.
Vehicle atau ROV, yakni kapal selam kecil tanpa awak, akan dikerahkan untuk melakukan pencarian.
Bawah laut dan diharapkan bisa mempercepat penemuan KRI Nanggala 402. Kita berupaya
Koordinasi dengan Angkatan Laut, kira-kira daerah mana? Ya, kemudian fokus kita adalah membantu percepatan.
Penemuan, karena itu yang terpenting. Kita adalah mengejar malam ini, kenapa kita mengejar golden.
Time. Golden time itu adalah waktu di mana kita bisa menyelamatkan manusianya. Sementara itu, KN
Basarnas Bali Rabu malam juga bertolak menuju Pelabuhan Celukan Bawang Gerokgak, Buleleng, Bali.
Kapal ini membawa 3 orang rescuer dan 16 awak kapal. Kepala Basarnas Bali menyebut kegiatan ini
Merupakan perintah Basarnas Pusat untuk membantu pencarian kapal selam KRI Nanggala 402 yang
Diperkirakan berada di perairan utara Bali. KRI Nanggala 402 dikabarkan hilang kontak di perairan Bali.
Sejak Rabu dini hari. Kapal selam ini tidak melapor kembali setelah mengikuti latihan penembakan torpedo di
Perairan Bali Utara. Berdasarkan keterangan TNI Angkatan Laut, KRI Nanggala 402 berisi 53 orang.
KRI Nanggala 402 merupakan kapal selam buatan Jerman yang resmi menjadi bagian dari alat utama.
Sistem Pertahanan Indonesia pada 1981. KRI Nanggala 402 adalah salah satu kapal selam andalan milik Indonesia.
Yang mendapat julukan monster bawah laut. Tim Liputan CNN Indonesia.